Anggota TNI Angkatan Laut di Makassar, Sulawesi Selatan.
Menembak warga saat terjadi keributan antar kampung.
Satu orang tewas akibat luka di bagian kepala.
Dan satu lainnya terluka di bagian dada.
Salah satu berinisial SB menembak warga yang
Peristiwa terjadi pada Minggu 5 Mei kemarin.
Dan Lantamal 6 Makassar Brigjen TNI Marinir Andi Rahmat menyebut.
Saat menembak, pelaku menggunakan senapan angin jenis PCP.
Kemudian Koptu SB keluar menuju balkon lantai 2 rumahnya.
Untuk melihat warga yang bertikai.
Kemudian dari salah seorang warga yang bertikai.
Sempat berteriak, "Tembak komandan, tembak komandan."
Akan tetapi Koptu SB dilempari batu oleh pihak yang bertikai.
Selanjutnya pelaku masuk ke dalam kamar untuk mengambil senapan angin berjenis PCP.
Peristiwa penembakan terjadi pada 5 Mei 2024 pada pukul 4 pagi waktu Indonesia Tengah.
Terjadi pencurian di salah satu rumah warga.
Akibat pencurian tersebut terjadi keributan antar kampung.
Sejumlah warga membawa batu dan busur dalam keributan ini.
Anggota TNI AL, Koptu SB mendapati kaca rumahnya pecah.
Terkena lemparan dari warga yang bertikai.
Koptu SB kemudian keluar rumah untuk melihat warga.
Seorang warga yang bertikai sempat meminta Koptu SB untuk menembak.
Koptu SB kemudian mengambil senapan angin dari dalam rumahnya.
Dan menembak warga yang bertikai dari lantai dua rumah.
5 menit berselang, Koptu SB turun ke depan rumah dan kembali menembak.
Duka menyelimuti rumah Faris, korban penembakan anggota TNI AL.
Yang terjadi pada Minggu pagi kemarin.
Faris tewas dengan luka tembak di bagian kepala.
Dari pengakuan Rahmat, kakak korban,
Peristiwa penembakan terjadi saat ia dan sang adik keluar rumah.
Karena mendengar informasi adanya pelaku pencurian yang dikejar warga.
Yang terjadi di Jalan Galangan Kapal.
Di saat itulah sang adik tersungkur usai terdengar suara letupan senjata.
Pelaku diketahui adalah Kopral 1 berinisial SB yang menggunakan senapan angin PCP.
Pelaku menembak dua orang warga sipil.
Selain Faris yang menjadi korban tewas,
Pelaku juga melukai satu orang lainnya dengan tembakan di bagian dada.
Setelah itu Koptu SB menembak ke arah warga yang sedang bertikai.
Koptu SB turun ke samping pagar tol dekat rumahnya dengan membawa senapan.
Selanjutnya, melihat tiga orang membawa parang dari arah kampung Pacelang.
Menuju sisi tol dekat rumah Koptu SB.
Kemudian Koptu SB menembak ke arah tiga orang yang membawa parang tersebut.
Dan diduga mengenai korban atas nama Saudara FL.
Saat ini Polisi Militer Angkatan Laut Lantamal 6
Mengamankan terduga pelaku Koptu SB.
Beserta barang bukti yang digunakan.
Pelaku saat ini berada di kantor Poma Lantamal 6.
Untuk proses penyidikan lebih lanjut.
Nila Rustam, Kompas TV, Makassar, Sulawesi Selatan.
Berawal dari pencurian, kemudian adanya pertikaian warga.
Menggunakan senapan angin menembak dua warga sipil.
Kita akan bahas bersama kriminolog Universitas Indonesia, Adrianus Meliala.
Prof. Andri, apa yang bisa Anda baca dari peristiwa ini?
Ada reaksi yang begitu cepat tampaknya dari prajurit TNI Angkatan Laut.
Menembak dua warga sipil yang tengah bertikai saat itu.
Pertama bahwa masyarakat itu sudah berani ya.
Dengan kata lain, mereka tidak segan-segan.
Tidak sungkan-sungkan untuk melawan anggota TNI.
Yang kedua, diperlukan sekali lagi kepada kita semua kontrol diri.
Sebab kalau kita tidak bisa mengontrol, mengendalikan rasa marah kita.
Maka begini, akibatnya fatal pada orang lain.
Dan yang ketiga adalah bahwa ternyata senapan angin pun.
Itu ketika mengenai bagian bagian yang vital seperti kepala.
Itu membuat kita lalu menjadi harus hati hati.
Bahkan bukan hanya senjata api yang bisa mematikan.
Jika ditembakkan pada tempat yang tepat bisa mematikan juga.
Prof. Andri, ini kan ada pertikaian, kericuhan di depan rumahnya.
Bahkan kaca rumahnya terdampak dari kericuhannya.
Apakah ini menjadi faktor juga alasan mengapa pelaku ini melakukan penembakan?
Kalau kita pun berada pada situasi yang bersangkutan sebagai pelaku.
Kalau yang bersangkutan kemudian ngamuk atau emosi gitu ya.
Namun masalahnya adalah bahwa kalau emosi orang biasa.
Tentu beda dengan emosi seorang anggota TNI.
Yang punya kemahiran dalam rangka menggunakan senjata api, kan begitu.
Jadi memang kemampuan untuk kontrol dirinya bagi seorang anggota TNI.
Tentu lebih tinggi harusnya dibanding kita kita sebagai orang biasa.
Ketika yang bersangkutan sudah dikuasai oleh emosi.
Dan ditambah lagi ada akses senjata walaupun senapan angin.
Dari pihak masyarakat juga memprovokasi yang bersangkutan untuk kemudian menembak.
Gitu ya. Sehingga jadilah dari dia sudah marah.
Meskipun tadi ada unsur dugaan, ada unsur provokasi.
Tapi harusnya kontrol dirinya lebih baik lagi.
Ya, meskipun tadi disinggung ada dugaan provokasi dari warga untuk menembak.
Tapi harusnya ada kontrol diri yang lebih baik lagi dari prajurit TNI Angkatan Laut ini.
Makanya juga, dan saya juga duga bahwa yang bersangkutan tentu sudah tidak lagi.
Tidak lagi apa namanya, tidak lagi muda ya.
Dengan kata lain sudah cukup matang secara usia.
Sehingga lalu memiliki kontrol diri yang cukup tinggi gitu.
Tapi ternyata bahwa memang pada situasi tertentu.
Bisa bablas dan kemudian lalu kelepasan.
Untuk itu maka kasus ini memberikan satu hikmah kepada kita semua bahwa.
Manajemen pengendalian itu adalah sesuatu yang tidak bisa dihentikan begitu saja.
Tidak bisa hanya karena dia sudah tua.
Sudah pernah menerima sekali, lalu kemudian dilupakan.
Apalagi khususnya ketika mereka adalah orang orang yang punya akses pada kekerasan.
Misalnya sebagai contoh anggota TNI atau anggota kepolisian.
Prof. Andri, ini kan menembak awalnya dari lantai 2.
Kemudian disusul juga mendekat keluar rumah.
Dari yang Anda analisis, ini motifnya mengarah kepada meluapkan emosi atau apa?
Dan kemudian lalu memilih apa namanya titik bidik yang pas ya.
Tentu kalau saya membidik tentu lalu asal asal saja.
Dan kemungkinan untuk kenanya kecil sekali.
Apalagi ketika dia memutuskan untuk turun.
Tentu dia untuk mencari titik bidik yang lebih mematikan ya.
Dan itu yang terjadi pada kasus di mana ada anggota masyarakat.
Yang kemudian terbidik kepalanya dan langsung kemudian terkapar.
Jadi sekali lagi bagi mereka mereka yang sudah terlatih.
Perlu harus segera diberikan kontrol diri ya.
Diberikan pelatihan untuk supaya bisa menahan rasa marahnya begitu.
Jadi biasanya ketika ada pertikaian.
Ada kericuhan antar warga.
Bagaimana sebaiknya aparat bersikap?
Agar kejadian seperti ini tidak terulang?
Sebab kalau orang misalnya hanya dengan kata-kata.
Ya sudah lah kalau kata kata sekotor apa pun tentu tidak mematikan gitu ya.
Tapi kalau dia sudah mulai punya menggunakan senjatanya.
Maka tentu letality atau kekerasan yang diakibatkan tentu bisa lebih serius.
Untuk itu maka senjata itu senantiasa kita harus jauhkan.
Konteks-konteks domestik ya di masyarakat begitu.
Prof. Adrianus Meliala, Kriminolog Universitas Indonesia.
Telah berbagi pandangan dalam program Kompas Petang sore hari ini.